Pemirsa, terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Barat.
Ribuan warga Bandung mengikuti deklarasi anti-hoax jelang Pileg dan Pilpres 2019 Minggu pagi.
Deklarasi yang didukung Polrestabes dan pemerintah Kota Bandung tersebut diharapkan dapat menjadikan pelaksanaan Pileg dan Pilpres April mendatang berjalan aman dan lancar.
Kota Bandung mengucapkan terima
Ribuan warga di kawasan Hari Bebas Kendaraan Dago mengikuti deklarasi anti hoax Minggu pagi.
Berbagai spanduk dan poster bertuliskan anti-hoax mewarnai jalannya deklarasi tersebut.
Selain dihadiri kepolisian dari Polrestabes Bandung, acara tersebut juga dihadiri oleh Wakil Wali Kota Bandung, Yana Mulyana.
Serta perwakilan dari Badan Pengawas Pemilu dan Komisi Pemilihan Umum.
Deklarasi anti hoax yang mengangkat tema Orang Bandung anti hoax ini.
Digagas sejumlah komunitas di Kota Bandung.
Inisiasi dari masyarakat Kota Bandung untuk mendeklarasikan anti hoax.
Karena masyarakat Kota Bandung saat ini cukup terusik ya, terganggu dengan semakin banyaknya berita-berita hoax.
Oleh karena itu, kami berharap masyarakat Kota Bandung apabila menerima berita apa pun.
Tabayun dulu lah, teliti dulu, baru share lagi atau apa lagi. Tapi pada
Kepolisian Resort Kota Besar Bandung mendukung apa yang dilakukan warga Bandung ini.
Kepolisian akan terus melakukan pemantauan dan penindakan terhadap para penyebar berita hoax. Luar biasa.
Kami dari Polrestabes Bandung sangat mengapresiasi atas inisiasi masyarakat Kota Bandung.
Untuk mendeklarasikan Urang Bandung anti hoax.
Ini adalah sebagai contoh bahwa komunitas-komunitas yang ada di Kota Bandung.
Ada kurang lebih 28 komunitas di Kota Bandung.
Sudah mendeklarasikan diri untuk menyatakan anti hoax.
Aksi deklarasi ditutup dengan pembacaan deklarasi dan penandatanganan bersama di atas spanduk besar.
Freddy Bangun, Bandung.